Ngapain di sini malam-malam?
Saya jadi kaget.
Saya nggak bisa tidur, jadi saya bikin teh.
Reina ataupun orang-orang di rumah ini celaka.
Aku datangi saja besok.
Aku mau tahu siapa pelaku dibalik semua ini.
Dan apa maksudnya melakukan semuanya?
semangat apa sih
bikin aku sekarang
Jangan dicubit, jangan dicubit.
Ada dua orang seperti kamu dalam waktu yang bersamaan.
Kamu. Aku ngerepotin kamu, iya. Emang iya. Tapi.
kamu langsung direpotin
Tak berubah dan tak.
Ku kuat begini. Aku.
Siapa yang nelfon?
Tolong diangkat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elsa dipindahkan dari penjara.
Ke tempat rehabilitasi jiwa.
Harapan Kasih di Bandung.
Elsa pindah ke tempat rehabilitasi.
Awalnya Elsa nggak mau ke sini.
Karena dia pikir dia mau ke rumah kamu.
Karena dia pikir dia udah bebas.
Tadi sempat di mobil dia marah marah.
Pada saat mobil.
Nggak mengarah ke rumah kamu.
Papa telpon kamu.
Kamu masih punya sedikit rasa iba buat
Kamu, No. Dia sangat membutuhkan kamu. Mendengar.
Cuma kamu aja, No.
alhamdulillah mereka pake mata
terus di mana kan
Sangat berharap kamu mau meluangkan waktu kamu sedikit aja untuk menjenguk Elsa.
Papa nggak perlu kamu jawab sekarang.
Kamu pikirkan aja dulu, ya.
Kasih aku waktu untuk berpikir.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ternyata Elsa benar-benar terguncang jiwanya.
Elsa tidak lagi berbohong.
Elsa juga tidak pura-pura.
Lo manggil gue ke sini bukan mau ngebahas soal Elsa kan?
Ini bukan tentang Elsa.
Bagus deh kalau gitu.
Terus soal apa?
Lo tau kan kalau gue dapet remisi kemanusiaan.
Ya, gue tau.
Karena gue udah berhasil ngalangin si Felix dan teman-temannya buat kabur dari penjara.
Tapi karena itu juga, Raf.
Dia dendam sama gue.
Dan dia nyuruh teman-temannya yang ada di luar penjara.
Buat ngabisin gue kalau misalnya gue keluar dari penjara.
Tolong lo atur kalau gue keluar dari penjara gue aman.
Gue gak mau dihabisin sama mereka, Raff.
Gue gak mau mati konyol.
Ini sih udah kelas berat banget, Rick.
Dan gue juga gak terlalu ngerti masalah ginian, Rick.
Tolong lo atur kalau gue keluar penjara gue aman.
Kalau perlu minta bantuan sama Om Martin.
Pasti dia punya jalan keluar kok.
Lo baik-baik berdoa aja di dalam lapas.
Supaya nanti pas lo keluar lapas, lo aman-aman aja.
No, kamu udah siap pulang?
Pak, udah pak.
tinggal ya assalamualaikum om
Mas Randy udah balas aku belum ya?
Kok belum sih?
Apa jangan-jangan dia gak suka lagi sama hadiah dari aku?
Atau dia udah punya sarung tangan yang sama?
Iya, aku telepon.
Nggak ya?
Kok gak diangkat sih?
Masa dari tadi gak ada waktu gitu buat buka HP, say thank you gitu sama gue?
Mas Randy, paketnya udah sampai kan?
Kok gak dibales? Lagi sibuk ya?
Apa dia ilfeel ya sama gue?
Karena gue terlalu agresif.
Sebentar lagi papa jemput.
Kita tunggu di sini.
Habis itu kita akan hidup bahagia selamanya.
Anak baru ya?
Kamu cantik banget.
Kamu pasti bintang film ya?
Aku tuh ya biasanya konsernya tuh di Amerika Serikat.
Di Korea Selatan.
Di luar negeri tuh sering banget.
Jadwalku rame banget, sibuk banget.
Nih, lihat. Tuh, rambut aku.
Udah kayak diva.
Kamu megangin perut terus, kamu lapar ya?
Sama Neneng juga lapar.
Gue dong punya teman.
Baru, namanya.
Ya maaf ya, soalnya Neneng tuh kan sibuk banget jadi suka lupa.
Kamu cantik banget.
Mau gak aku dandanin?
Dandanin yang cantik ya.
Biar nanti kalau Nino udah jemput.
Saya udah cantik.
Ayah dari anak ini.
Kamu udah nikah.
Ntar lagi ya ngobrolnya.
Sekarang kita makan di sana dulu yuk.
Kalau Jessica itu tadi udah lama di sini, dia betah banget kalau di sini.
Kalau kamu? Aku mau udah keluar. Balik lagi tapi. Kalau saya sih sampai anak saya sembuh. Baru.
Deh nanti suami saya jemput saya. Makan. Nih. Ini bener.
Udah gak ngerasa sakit atau apa, bener? Mau ke dokter aja nggak? Supaya kita periksa, takutnya.
Kan nanti lukanya dalam. Udah, nggak usah ya, nggak usah ke dokter. Kan ada kamu, kamu juga dokter. Ya tapi kan aku kan dokter anak.
Bukan dokter penyakit dalam. Aku itu nggak butuh dokter penyakit dalam. Yang aku butuhin cuma kamu.
Ngeliatin kamu aku udah sembuh. Ih, kamu.
Ya beneran. Jadi kuat.
Dikit, dikit, dikit, dikit, dikit, gak banyak. Beneran gak apa-apa? Gak apa-apa. Oh ya, aku minta tolong sama kamu sayang ya. Nanti sebentar pas
Adik aku pulang, please kamu jangan ngomong sama dia. Aku habis dikeroyok. Apalagi kalau dia tahu ini.
Nyangkut sama orang-orang yang teror keluarga Al. Dia pasti khawatir. Ya. Ya terus aku harus ngomong apa?
Gini aja, kamu bilang aku itu ngeliatin kamu, terus terpana sama kecantikan kamu, akhirnya kepleset, siut.
Aku panggilin deh.
Aku ikut ya, Ma.
Aku harus bawa sesuatu besok.
Takut orang itu punya niat jahat.
Kok megang cutter?
Aku harus bawa sesuatu besok.
Takut orang itu punya niat jahat.
Makan yuk. Sayang.
Kok megang cutter?
Ini ada benang di baju mama.
Mau buat potong benang.
Nyari gunting gak ketemu soalnya.
Ya udah makan yuk.
Ya Oma, aku udah lapar.
Kamu aja makan deh.
Kamu sama Rena makan ya.
Oma makan dong.
Insya Allah ya.
Oma masih kenyang.
Kamu aja makan sama.
teru dikamar aja dikamar aja gak
Nanti aja aku kasih tahu ya.
Kalau mama lapar nanti mama.
Minta kamu suruh Kiki bawain.
Enggak, udah aku.
Udah.
Udah kepotong juga.
Lapar katanya. Aku makan dulu ya, Ma. Aku lapar. Iya sayang, mau ayam nggak? Gak usah. Tapi ada yang pengen aku ceritain sama kamu deh, Mas.
Aku ngerasa sikap mama tuh tadi aneh banget.
Iya, dia aneh banget, Mas.
Tiba-tiba aku masuk kamar.
terus tiba tiba dia megang katar
Katanya dia mau memputusin benang yang ada di bajunya.
Dia nyari gunting gak ada, jadi akhirnya dia megang cutter.
Udah coba saya ke sana ya.
Saya yang tanya.
aku takut mama kenapa kenapa kan
Udah makan dulu.
Apa dia gak suka ya sama sikap aku?
Dia lagi menghindar dari aku.
Kamu tuh kenapa sih?
Makanan bukannya dimakan, dilihatin.
Pulang kerja kamu tuh capek.
Harusnya kamu lapar, kamu makan.
Nggak ada masalah.
Kak, aku lagi diet.
Males makan, aku ke kamar ya.
Ada yang aneh.
Ini pasti masalah cinta.
Kalau bukan soal perasaan, nggak mungkin seperti ini.
Kamu mau ngapain?
Bisa gak sih kamu gak usah ikut campur urusan pribadinya Catherine?
Nanti kalau dia marah lagi gimana?
Ya tapi masa aku harus tinggal diam sih?
Gak, dengerin aku ya.
Kamu boleh khawatir sama keselamatannya Catherine.
Tapi kalau urusan percintaan,
Itu bukan urusan kamu.
Aku berusaha dengerin kamu.
Kenapa sih Mas Randy ini susah banget bales chat doang?
Yaudah deh gue chat.
Udah tau Mas Randy kayak gitu.
Kenapa sih masih aja? Udah cukup kok, lo udah berusaha.
Usaha kalau dia.
Kenapa sih sok ganteng banget tuh orang?
Emang dipikir cowok dia doang apa di dunia ini?
Pokoknya gue gak bakal ngechat dia.
Gue gak bakal nelpon dia selamanya.
Mas Randy, kalau nggak suka sarung tangannya nggak apa-apa, buang aja.
Kayaknya Catherine kesinggung nih.
Nggak angkat teleponnya, nggak balas chatnya juga.
Catherine udah salah paham nih.
HP gue bunyi ya?
Ya ampun, akhirnya dibalas juga sama Mas Randy.
Saya suka kok.
Ternyata Mas Randy suka.
Aduh, ternyata bener.
Dia tuh dari tadi sibuk, bukannya gak mau balas chat gue.
Saya hapus aja deh.
Gak apa-apa deh. Yang penting gue udah tahu kalau ternyata dia suka sama kado gue.
Oh, Mas Randy.
Ya Allah, sebaiknya aku kasih tahu.
Aduh, jangan, jangan, jangan. Tapi nanti Angga terluka lagi.
Ya, Andin tadi bilang katanya mau.

Andin aja kali yang terlalu cemas.
Ya, nggak usah khawatir. Ya mungkin mama cuman sedikit capek aja sama kejadian-kejadian kemarin.
Dan hari ini.
Capek aja pikiran mama.
Tapi beneran gak ada apa-apa.
Gak ada apa-apa, Aldebaran.
Udah sana, kamu temenin Andin sama Rena.
Maafin Mama ya, Al. Mama gak cerita sama kamu. Mama merasa semua teror ini akan berakhir kalau Mama datang menemui pelakunya. I'm sorry, Al.
Andin benar. Sikap mama aneh. Pasti ada yang disembunyiin sama mama, tapi apa ya? Papa. Kok ada
Hari ini aku mau tidur sama papa sama mama ya. Boleh dong, sayang. Papa juga udah lama banget.
Tidur sama Rena. Kangen. Yeay, makasih ya, Pa. Sama-sama, sayang.
Rena happy ya kalau tidur bareng mama sama papa. Iya, Ma. Ya udah, sekarang tidurnya bobo ya.
Kita berdoa dulu ya sebelum tidur. Ya. Rena pimpin doa. Makasih ya Allah, udah balikin Papa ke rumah ini.
Jagain kita malam ini. Amin. Amin. Udah bobo ya. Ya.
Selamat tidur, sayang. Good night, sayang.
Gue akan pastikan siapa pun yang meneror keluarga gue tidak mengganggu lagi malam ini.
Suara-suara berisik dari ruang makan.
Kenapa sih? Ribet banget.
Jangan keras-keras suaranya.
Kiki denger suara-suara dari ruang makan.
Bang, jangan-jangan penjahatnya datang lagi.
Mbak Mirna, ayo kita samperin ke ruang makan aja yuk.
Kita harus pelan-pelan.
Kali ini kita harus melumpuhin penjahatnya.
Jangan sampai gue dilumpuhin lagi sama dia.
Ya, tapi Mbak Mirna jangan tinggalin Kiki ya.
Tahan dulu, gue ikat rambut gue dulu.
Jangan lupa kita bawa senjata, Mbak Mir.
Jangan berisik. Tadi bukunya di sendal gua.
Sini malam-malam.
Bisa tidur, jadi saya bikin teh.
Aduh.
Kan kita udah keburu parno duluan makanya bobo.
Ibu jam 3 pagi masih belum tidur.
Kayaknya Bu Bos masih kepikiran deh kejadian kemarin.
Itu kan bikin shock banget, Ki.
Iya juga sih, Mbak.
Aduh, syukur aja nih bukan penjahat.
Sepet lagi di mata.
Kamarnya sini, ngapain ke situ kan itu kamarnya ibu.
Kamu ganteng banget.
Keren banget hari ini.
Apa mama bisa bantu aku hari ini?
Apa pun yang kamu minta dan mama bisa penuhin, pasti mama bantu.
Kamu minta bantuan apa, sayang?
Mas Al nggak bisa tidur ya semalam ya sama kayak ibu.
Kayak mama. Kenapa mama?
Iya Mas, jadi semalam itu jam 3 pagi gitu ada suara kemelotek gitu kan di ruang makan.
Terus habis itu Kiki sama Mbak Mirna keluar mau mukul.
Kiki kirain itu penjahat, ternyata Ibu Rosa lagi minum teh di ruang makan, Mas.
Kiki ngepel dulu ya, Mas.
Permisi, Mas Al.
Iya, dia aneh banget, Mas.
Tiba-tiba aku masuk kamar, terus tiba-tiba dia megang cutter.
Katanya dia mau memputusin benang yang ada di bajunya.
Dia nyari gunting gak ada, jadi akhirnya dia megang cutter.
Ada apa sebenarnya sama mama? Pasti ada sesuatu.
No, I know you, Rosa.
Kamu sudah menjadi istri saya bukan satu hari dua hari aja.
Hampir 20 tahun kamu hidup bersama saya. Saya tahu kamu.
Kalau kamu udah mulai nggak nafsu makan, kamu susah tidur, berarti ada yang kamu pikirin.
Tell me, ada apa?
Saya menerima surat kaleng.
Surat kaleng buat kamu.
Boleh saya lihat suratnya?
Jadi ini yang buat kamu kepikiran.
Kamu tenang aja.
Hampir setiap hari.
Saya mendapatkan surat kaleng seperti ini.
Sampai hari ini.
Saya masih sehat kok.
Kamu gak perlu khawatir.
Aku pengen suatu saat.
Bener kata papa.
Kalau ada yang mama sembunyikan.
Pasti mama jadi nggak nafsu makan.
Dan susah tidur.